Divaksinasi lengkap COVID-19.
Namun di sisi lain, kloter pertama keberangkatan jemaah haji akan dimulai pada awal Juni mendatang.
Dan untuk membahas dan mendiskusikannya, kita akan sapa Kepala Pusat Kesehatan Haji Kementerian Kesehatan Republik Indonesia,
Dr. Budi Silvana yang sudah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom.
Baik, dokter, kalau kita tahu ketika kloter pertama akan berangkat kurang lebih pada 4 Juni mendatang, artinya 2 minggu lagi.
Nah, sudah berapa persen kemudian jemaah haji yang sudah divaksinasi lengkap ini, dok?
Oke, saya lihat real type-nya ya.
Sampai saat ini, jam ini itu jumlah jemaah yang target untuk berangkat tahun ini itu sudah mencapai.
delapan puluh dua sembilan puluh lima persen artinya hampir delapan puluh tiga persen ya
Ini peningkatan yang cukup lumayan dibanding 3 hari yang lalu baru 76%.
Di angka 76%, tapi saatnya sudah sampai ke 82%.
Hampir 83% gitu.
Baik, artinya optimis begitu dok, sebelum tanggal 4 ini 100% kemudian calon jemaah maupun peserta.
Akan bisa semuanya tercover oleh vaksinasi COVID lengkap?
Ya, kita terus berusaha maksimal ya Mas ya. Kita terus berusaha.
Maksimal agar semua jemaah yang menjadi target sasaran berangkat haji tahun ini bisa tervaksinasi begitu.
Baik, sejauh ini apa sebenarnya, Dok, yang menjadi tantangan utama begitu?
Apakah kemudian misalkan seperti masalah kepercayaan seperti beberapa bulan yang lalu ini masih sebenarnya.
Menjadi faktor utama tantangan dalam vaksinasi kita?
Ya, jadi gini Mas Bram, sebenarnya jemaah ini menunggu ya.
Sifatnya masih menunggu, menunggu kepastian apakah mereka diberangkatkan atau tidak.
Nah, kepastian berangkat atau tidak ini kan pemerintah Indonesia baru menerimanya berapa semingguan yang lalu lah.
Baru minggu yang lalu, dan itu akhirnya ditindaklanjuti oleh Kementerian Agama dengan Kemenkes juga.
Menindaklanjuti di lapangan agar jemaah semua segera melunasi dan kemudian juga melengkapi persyaratan kesehatan yang dipersyaratkan.
Termasuk untuk vaksin COVID-nya begitu.
Jadi lebih kepada jemaah yang menunggu kepastian untuk diberangkatkan.
Sebenarnya itu faktor.
Faktor utamanya sih, Mas Bram.
Baik, artinya begini, Dok.
Ketika mereka memang tidak jadi berangkat, jangan-jangan mereka memang belum vaksin begitu?
Atau memang akhirnya menunggu ketika fix akan berangkat baru mereka akan vaksin lengkap?
Padahal kan kita diharuskan untuk vaksin lengkap semuanya, dok.
Berangkat atau tidak begitu maksudnya?
Jadi pemerintah Saudi mensyaratkan ada main vaccination itu sudah dilakukan.
Maksudnya vaksinasi utama itu adalah yang dua dosis pertama.
Itu, Mas Bram.
Jadi kalau misalnya Sinovac, dua dosis pertama, nah itu yang dikatakan main vaccination.
Nah, inilah yang diminta oleh pemerintah Saudi.
Dan jauh-jauh hari sebenarnya kita sudah meminta juga kepada jemaah untuk segera melaksanakan vaksinasi ini.
Namun itu tadi karena memang jemaah masih menunggu ya.
Yang dari pemerintah.
Dari untuk keberangkatan ya maksudnya?
Iya, itu kendala utama.
Dan tapi kita begini, Mas Bram.
Kita juga melakukan langkah-langkah agar ini bisa tercapai lah vaksinasinya.
Kita masih punya beberapa.
Waktu lagi untuk mengejar ini.
Kalau begitu saya ingin tahu apa sebenarnya langkahnya begitu, dok.
Mengingat tinggal 2 minggu lagi, apakah kemudian hanya sosialisasi atau kemungkinan akan jemput bola, membuat konsep yang seperti apa misalkan dari Kemenkes?
Ya, kalau sosialisasi pasti nggak cukup ya waktunya.
Makanya kemarin sudah 5 hari ini melakukan jemput bola secara bukan secara berjenjang juga.
Jadi jemput bola itu sampai ke level kecamatan.
Jadi setiap hari kami melakukan Zoom provinsi, kabupaten, bahkan sampai kecamatan di puskesmas.
Jadi kan kalau sampai level puskesmas sudah tidak banyak lagi jemaahnya.
Nah, nanti di puskesmas inilah yang akan mengejar jemaah kita, menjemput bola jemaah kita siapa yang belum divaksin.
Dengan begitu mudah-mudahan sih kami meyakini bahwa.
Jemaah nanti akan selesai bisa divaksinasi.
Jadi insya Allah mudah-mudahan besok sudah bertambah gitu.
Nah dok, ini juga menjadi pertanyaan publik begitu ketika hari ini kita juga masih terus menunggu aturan terbaru dari Arab Saudi.
Artinya semua menjadi tunggu-tungguan begitu.
Apakah kemudian proses tunggu-tungguan akhirnya banyak yang menunda, banyak yang membatalkan pula seperti di paket berita kita dengar tadi.
Ini kemudian mempengaruhi begitu pola dari Kemenkes untuk bisa terus memasifkan lagi vaksin untuk para jemaah yang akan berangkat ini, dok?
Mas Bram, jadi kita sebenarnya tidak menunggu.
Kalau menunggu kayaknya ini kita akan kehilangan momen.
Kita kehilangan waktu.
Jadi langkah yang kami lakukan adalah menjemput bola.
Kepada jemaah-jemaah yang berada di daerah gitu.
Daftar nama sudah ada di kami.
Daftar nama inilah yang kami kejar sampai ke kecamatan gitu.
Nah, di level puskesmas itulah yang akan mengejar jemaah kita.
Begitu, Mas Bram.
Jadi memang tidak bisa hanya menunggu.
Karena kepastian nama jemaah juga sudah ditetapkan oleh Kementerian Agama.
Dan tugas kami adalah di Kementerian Kesehatan untuk.
Untuk melaksanakan vaksinasinya gitu.
Melengkapi lah jemaah yang belum selesai vaksinasinya.
Setiap hari kami melakukan controlling sampai ke level terendah di puskesmas.
Dok, Anda tadi menyebutkan sudah ada begitu data dari Kementerian Agama.
Namun kemudian Kementerian Kesehatan mengikuti data itu.
Nah, banyak sekali yang kemudian karena batasan umur.
Kemudian karena masalah kelengkapan vaksinasi ini akhirnya membatalkan gitu.
Atau menunda kemudian.
Nah, ini apakah juga menjadi tantangan tersendiri artinya buat Kementerian Kesehatan?
Jangan-jangan yang divaksin kemarin tidak jadi berangkat misalkan.
Di Juni mendatang.
Ya, jadi sebenarnya Mas, vaksin ini.
Artinya ada tidak ada haji.
Seluruh warga negara Indonesia kan kita memang untuk.
Kita anjurkan untuk divaksin.
Jemaah kita memang masih menunggu begitu.
Dan yang menunggu ini yang cukup banyak sebenarnya kemarin.
Dengan ada kepastian dari Kementerian Agama.
Sudah banyak juga jemaah yang.
Yang melengkapi vaksinnya gitu, Mas.
Jadi kalau vaksinasi ini kan syarat utama.
Untuk bisa berhaji.
Jadi kalau jemaah ada yang baru satu misalnya.
Baru satu kali melakukan vaksinasi.
Ya otomatis mohon maaf belum bisa diberangkatkan.
Karena itulah persyaratan yang diminta oleh.
Untuk oleh pemerintah Saudi.
Apalagi tidak divaksin begitu.
Ya, jadi kalau jemaah yang vaksinasinya kurang,
Atau belum divaksin.
Ya, nah kita mungkin akan diberangkatkan.
Untuk periode selanjutnya.
Tapi untuk tahun ini.
Itu syarat yang diminta.
Yang tidak bisa ditawar oleh kita begitu.
Kemenkes bisa memberikan jaminan begitu tidak, dok?
Tidak akan mengganggu prosesnya.
Tidak akan kemudian.
Membuat antri lagi orang-orang yang misalkan.
Masih menunggu untuk divaksin tadi?
Vaksinasi kan bisa dilakukan di
Sampai level di kecamatan.
Di puskesmas juga disediakan.
Sebenarnya itu tidak.
Tidak sampai harus mengantri begitu.
Semua jemaah kita bisa melakukan vaksinasi.
Di mana pun mereka berada.
Sentra vaksinasi itu sudah cukup banyak, Mas.
Tidak perlu mengantri lah begitu.
Kita fokuskan lagi kepada.
Mereka calon yang akan berangkat begitu.
Anda tadi cukup yakin menyebutkan angka yang ada dari Kemenak.
Kemenkes mungkin sudah punya target.
Ya, mudah-mudahan nanti.
Satu minggu sebelum pemberangkatan pertama.
Kita sudah mendapatkan.
Jemaah semua sudah bisa divaksinasi.
Artinya minggu depan begitu, dok?
Kami menargetkan itu sudah bisa.
Data itu sudah bisa masuk ke kami semua.
Teman-teman di lapangan saat ini terus bekerja, Mas.
Teman-teman kami kesehatan di lapangan.
Terus mengejar jemaah-jemaah itu.
Dengan begitu kami harapkan.
Minggu sebelum pemberangkatan itu.
Jemaah sudah selesai melakukan vaksinasinya.
Dok, terima kasih.
Atas jawaban Anda.
Kepala Kesehatan Haji Kementerian Kesehatan Republik Indonesia, Dr. Budi Silvana telah bergabung bersama kami.
Terima kasih, Mas.